Penyebaran kasus antraks di kawasan Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta memakan korban jiwa.
Tradisi Merandu diduga menjadi pemicu kasus antraks meluas dan juga menyebabkan setidaknya ada sekitar 85 orang yang terinfeksi.
Apa sebenarnya tradisi Merandu ini? Kita akan berbincang dengan sosiolog Fisipol UGM, AB Widianta.
Mas Abe, selamat sore.
Mas Abe, kita berbicara mengenai tradisi merandu itu sendiri seperti apa sebenarnya sehingga kemudian ini yang disebut menjadi pemicu kasus antraks meluas di kawasan ataupun di Yogyakarta?
Iya, secara sosiologis saya kira ini adalah peristiwa di mana itu adalah tradisi.
Nama Brandu itu sendiri sebenarnya nama yang sangat lokal, yang untuk menunjukkan tentang bagaimana masyarakat desa bergotong royong di dalam meringankan beban.
Mereka dirawat dengan cara bergotong royong. Tapi ini spesifik, gotong royongan ini di level ketika mereka kemudian menyembelih sapi yang mati tiba-tiba.
Dan untuk meringankan keluarga yang kehilangan sapinya itu, mereka berkontribusi dengan membagi-bagikan daging itu dan membayar barang jauh lebih murah dari pasar agar itu tidak terlalu besar.
Ditimbulkan oleh adanya penyakit itu gitu ya.
Oleh karena sapi mati itu gitu ya.
Jadi itu sebetulnya istilah yang tradisi memang, itu adalah sebuah tradisi masyarakat di Gunung Kidul yang memang spiritnya sebetulnya adalah spirit kegotong royongan, spirit kolegial kolektif untuk meringankan bagi peternak sapi yang kehilangan sapinya.
Secara mendadak itu.
Jadi memang ini kemudian menjadi bagian tradisi.
Mengatakan bahwa ini terkait dengan misalnya dikatakan pendapatan begitu ya, tingkat perekonomian.
Ini jauh di luar persoalan itu ya, Mas Abe ya.
Karena memang ini konsepnya adalah gotong royong.
Karena warga juga membeli.
Tapi kemudian pertanyaannya, apakah memang tradisi ini diturunkan begitu saja, masyarakat tidak mendapatkan edukasi yang lebih baik mengenai tradisi ini?
Atau seperti apa sih nuansanya sebenarnya?
Kita perlu luruskan ya.
Jadi Brandu ini memang tradisi tadi.
Menyembelih sapi dan membagikan daging itu, dan warga yang kemudian dibagi dagingnya itu harus mengganti berkontribusi sebagian untuk korban gitu ya.
Nah, tetapi bahwa sesungguhnya akar penyebabnya itu adalah soal, ini adalah soal kurangnya pengetahuan bagaimana penyakit antraks.
jadi nah ini
Ini sudah teridap di
Dalam sapi yang mati itu dan itu tidak tersosialisasikan dengan baik.
Atau kalaupun toh bahwa dinas sudah menyatakan bahwa itu berulang kali sudah dinyatakan.
Sepertinya perlu dipertanyakan kembali tingkat intensitas sosialisasi diseminasi informasi berkaitan dengan penyakit antraks ini.
Ya, itu hal yang saya kira perlu di.
Klarifikasi terlebih dahulu.
Karena khawatirnya segala sesuatu yang nanti.
Berkaitan dengan tradisi tradisi itu.
Lalu kemudian di stigma semuanya.
Gitu ya. Tapi pada dasarnya ini adalah.
Ini adalah soal problem ketidaktahuan masyarakat.
Atau bahkan mungkin selain ketidaktahuan.
Mungkin tahu, tetapi ignorant.
Ada pengabaian yang kemudian tidak disikapi.
Secara serius sehingga itu berimplikasi.
Terjadinya petaka itu.
Kemudian tidak bisa dihindari begitu.
Artinya ada dimensi preventif.
Pencegahan yang mestinya bisa dilakukan.
Secara lebih intensif dengan melakukan sosialisasi.
Tentu bahwa ini multi stakeholder.
Yang ada di pemerintah Kabupaten Gunung Kidul.
Maupun juga di berbagai lapis masyarakat.
Mesti kemudian memang turut serta.
Di dalam mendiskriminasikan pentingnya.
Persebaran antraks itu seperti apa.
Lalu berbagai cara bagaimana mengantisipasinya.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Sedemikian itu dipecahkan secara individual.
Pasti harus ada kelembagaan lokal yang memang menjagai.
Praktik praktik seperti ini.
Memang harus kemudian dicegah.
Nah, ini artinya saya menduga bahwa.
Ada indikasi bahwa kelembagaan lokal.
Yang kemudian bisa menjadi semacam penjaga.
Macam safety net yang akan selalu mengingatkan mereka.
Agar tidak melakukan konsumsi hewan ternak.
Yang mati tiba-tiba seperti itu.
Karena di situ ada sebuah penyakit.
Yang sebetulnya itu akan membahayakan.
Kehidupan keluarga itu sendiri maupun juga masyarakat.
Persebaran ini yang tentu kemudian perlu diantisipasi.
Kelembagaan lokal itu sendiri bentuknya seperti apa?
Apakah kemudian ini menjadi tanggung jawab perangkat desa kah?
Kepala Dinas Kesehatan atau seperti apa, Mas Abe?
Ya, Mbak Elvira, kita bisa melihat di situ tentu saja seluruh aparat pemerintah desa.
Kabupaten, ataupun juga masyarakat yang multi stakeholder.
Yang memungkinkan punya.
pengetahuan tentang itu perlu ikut serta.
Memberikan pendidikan, memberikan pembinaan.
Memberikan pendampingan dan sosialisasi yang intensif.
Terutama di wilayah-wilayah yang menjadi kantong.
Persebaran antraks itu gitu ya.
Tapi bahwa kita bisa melihat ada kelompok-kelompok.
Yang sebetulnya di level para peternak sendiri.
Biasanya punya kelompok peternak begitu ya.
Yang sama seperti kalau di pertahanan ada Gapoktan gitu.
Nah, saya kira kelembagaan-kelembagaan ini.
Yang mesti kemudian aware, perlu memberikan pendidikan.
Tetapi nanti ada satu hal yang kita.
Ini PR lama yang belum dikerjakan oleh kita semua.
Sebagai penanggung jawab atas kehidupan bersama sebuah bangsa gitu.
Adalah soal bagaimana ketika peternak ini mengalami kerugian.
Ini kan selama ini tidak pernah ada asuransinya.
Maka sebetulnya.
Praktik bagaimana mereka menyembelih ini.
Kita harus lacak dalam sejarah panjang.
Relasi antara sapi dengan keluarga petani di pedesaan di.
Mana pun di Indonesia ini sesungguhnya sangat sakral.
Kalau di Gunung Kidul diistilahkan bahwa sapi itu adalah Rojokoyo.
Dia adalah investasi atau saving yang sesungguhnya.
Cukup besar savingnya.
Terutama di masa kemarau dia bahkan harus berinvestasi cukup panjang.
Dan itu mengeluarkan biaya yang tidak sedikit untuk pakan ternaknya ketika kemarau.
Begitu juga ketika mengalami sakit.
Itu kalau kemudian kita kalkulasi saja.
Harga sapi itu belasan juta.
Anggaplah kalau besar itu sekitar 20 jutaan gitu ya.
Lalu bisa dibayangkan kalau kemudian uang sebanyak itu belum.
Itu termasuk tanggungan pakan ternak yang harus kemudian ditanggung para petani.
Itu artinya investasinya itu sangat besar.
Maka kalau kemudian saving.
Investasi dari masyarakat di masyarakat agraris kita itu tidak pernah dipikirkan.
Bagaimana asuransi kegagalan beternak seperti ini?
Sepertinya ini akan menjadi problem yang berulang ya.
Sekali lagi bahwa relasi antara manusia.
Keluarga-keluarga petani di seluruh Indonesia ini.
Dengan ternak mereka itu sangat sangat dekat.
Bahkan itu sudah menjadi bagian dari keluarga.
Yang selalu dirawat dengan sungguh sungguh.
Dengan sepenuh hati.
Dengan keterlibatan tenaga, pikiran, biaya yang juga sangat besar.
Maka tidak aneh kalau kemudian yang terjadi ketika sapinya mati.
Sebetulnya dia kehilangan saving yang cukup besar itu, Mbak Elvira.
Jadi bisa bayangkan saja kalau satu keluarga punya 5 sapi.
Itu sebetulnya sudah 100 jutaan.
Maka kalau kehilangan investasi satu sapi mati itu 20 jutaan.
Maka bisa dibayangkan pasti ada rasa eman.
Ada rasa sayang gitu. Untuk kemudian itu dikubur begitu saja.
Tanpa ada ganti rugi, bukan ganti rugi ya.
Ada semacam sulih yang kemudian savingnya bisa setidaknya kembali, kira-kira begitu.
Walaupun mungkin pengembaliannya tidak harus sebesar itu.
Tetapi barangkali ini yang perlu kita pikirkan bersama. Pemerintah.
Terutama di Dinas Peternakan.
Dan kesehatan hewan di Gunung Kidul perlu memikirkan apakah mungkin.
Model asuransi untuk peternak di Gunung Kidul ini bisa dibuat sistemnya.
Ini sebuah usulan yang saya kira sehingga kita tidak juga perlu aware.
Perlu menyadari kita perlu preventif terhadap antrak ini.
Tetapi juga di dalam aspek ekonomi kita juga memberikan semacam jejaring pengaman sosial.
Sehingga mereka juga tidak terlalu kehilangan betul.
Ketika saving mereka itu mati gitu ya.
Ya, karena memang ada value di sana, ada nilai-nilai yang sudah diturunkan.
Mungkin hitungan puluhan tahun, ratusan tahun mungkin kita tidak tahu.
Mas Abe, tadi usulannya sangat menarik bagaimana kemudian sistem seperti pergantian ada biaya tertentu begitu ya.
Mas Abe, jika kita berbicara mengenai kondisi saat ini.
Setidaknya ada 85 orang yang terinfeksi antraks di kawasan Gunung Kidul, Yogyakarta.
Ada suara-suara yang mengatakan jika kemudian.
Ekstradisi ini untuk sementara dihentikan terlebih dahulu.
Apakah memungkinkan ini untuk memutus setidaknya penyebaran wabah antraks di sana?
Tapi perspektif dari seorang sosiolog seperti apa, Mas?
Ya, saya setuju bahwa ada aspek-aspek yang perlu kita pikirkan kembali tentang tradisi.
Tradisi ini tidak selamanya baik ya.
Tradisi kita itu juga perlu ditakar kembali ketika zaman sudah berubah.
Maka tradisi itu tidak bisa diromantisir.
Harus juga bergerak bersama waktu.
Tradisi juga harus memutakhirkan dirinya, bertransformasi.
Juga memperbarui dengan apa?
Stok pengetahuan yang mengikuti perkembangan dan perubahan zaman.
Kita bisa bayangkan antraks barangkali beberapa puluh tahun yang lalu belum semasif sekarang.
Sehingga saya kira pengetahuan-pengetahuan baru.
Di mana sebetulnya zaman dengan seluruh teknologi canggihnya sebetulnya melahirkan model-model kompleksitas.
Persoalan-persoalan yang sangat berkaitan dengan makhluk-makhluk kecil.
Renik, jasad renik yang itu juga mengancam kehidupan kita.
Lebih karena kita memang juga cara hidup kita sudah disertai dengan adanya begitu banyak.
GMO dan segala macamnya ya.
Jadi ada semacam hewan yang di cloning dan segala macamnya.
Kecanggihan teknologi ini juga melahirkan resiko risiko seperti ini.
Nah, ketika kita bertahan dan mengglorifikasi atau begitu kekehnya mempertahankan tradisi yang sesungguhnya itu berisiko.
Itu sesungguhnya tidak tepat saya kira.
Maka ini perlu diadakan sebuah diseminasi yang intensif sungguh.
Yang melibatkan bagaimana para intelektual lokal.
Tentu saja ada intelektual organik di masing-masing desa, di masing-masing dusun.
dan itu yang kemudian bisa dipakai untuk menjaga keuntungan
Dipakai untuk corong bagaimana mereka menjadi garda terdepan untuk menjagai tentang keamanan kesehatan semesta di lingkup desa itu.
Artinya semesta, bagaimanapun juga kita ini berhubungan dengan relasi kita manusia ini.
Berhubungan dengan hewan, berhubungan dengan lingkungan.
Maka ini sebetulnya adalah bentuk dari penjagaan kesehatan yang lebih holistik.
Jadi relasi-relasi ini mesti harus dikenalkan.
Cara berpikir bukan lagi menjadi sangat tradisional yang kolot.
Tetapi juga harus memutakhirkan diri, mengingat ada begitu banyak resiko yang hari ini perlu kita.
Perlu kehati-hatian dan kita perlu menakar sungguh ancaman atas antraks, persebaran antraks seperti ini.
Dan ini saya kira bentuk dari bagaimana kita perlunya.
Ini juga dikenalkan agar tradisi juga tidak kekeh mempertahankan diri.
Dan melanggengkan bentuk praktik praktik yang sesungguhnya itu membahayakan bagi banyak orang.
Saya kira ini yang secara sosiologis betul itu ada local wisdomnya.
Bahwa ada kegotong royongan, tetapi untuk aspek yang satu ini hati-hati.
Kegotong royongan seperti ini saya kira tidak tepat.
Lebih yang kemudian harus didorong adalah soal bagaimana secara sistem.
Pemerintah lokal perlu menciptakan sebuah sistem asuransi.
Sistem tanggung renteng yang dirancang, di orkestrasi secara sistem besar.
Jangan terlalu kecil-kecil yang di mana itu nanti lalu tidak punya impact yang luas ya.
Saya kira itu hal yang bisa dilakukan dalam beberapa tahun mendatang.
Baik, baik. Mas Abed, terima kasih sekali lagi.
Jadi tidak hanya memberikan edukasi saja kepada masyarakat.
Tapi juga ada solusi, salah satunya tadi mungkin yang disampaikan usulan Mas Abe adalah.
Seperti pemberian asuransi, sehingga kemudian ini bisa mengubah pola pikir masyarakat.
Dan kita berharap sekali lagi bahwa wabah antraks di kawasan Gunung Kidul ini tidak menyebar.
Tidak ada korban jiwa dan penanganannya bisa dengan cepat dilakukan.
Mas Abe Widianta, sosiolog Fisipol UGM, terima kasih perspektif Anda di Newsroom sore hari ini.
Selamat sore. Selamat sore.